Dan langsung saja kita menuju ke kantor Kementerian Agama.
Untuk mengikuti jalannya konferensi pers yang akan disampaikan oleh Menteri Agama.
Terkait penetapan 1 Ramadan 1437 Hijriah.
Dan tampaknya Menteri Agama sudah bersiap-siap.
Dan segera kita mendengarkan konvers yang akan disampaikan oleh Menteri Agama Republik Indonesia.
Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin, Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Yang saya hormati Bapak Ali Taher Parasong, Ketua Komisi 8 DPR RI.
Saya bersama Dirjen Bimas Islam dan para pejabat eselon 1, eselon 2 pada Kementerian Agama.
Dalam kesempatan yang berbahagia ini ingin menyampaikan.
Hasil sidang isbat untuk menentukan awal Ramadan pada tahun ini, tahun 1437 Hijriah.
Sebagaimana kita ketahui bersama bahwa sebelum sidang isbat diselenggarakan,
Menjelang sholat maghrib tadi, kita bersama-sama telah mendengarkan paparan.
Dari saudara Cecep.
Nurwendaya, anggota dari tim Hisab dan Rukyat Kementerian Agama yang juga sekaligus.
Mewakili Planetarium dan Observatorium Jakarta yang menjelaskan keberadaan hilal.
Posisi hilal pada saat ini dilihat tidak hanya dari wilayah tanah air Indonesia.
Tapi juga dari beberapa negara di dunia.
Dalam sidang isbat tadi kita juga mendengarkan setelah mengetahui.
Posisi hilal pada saat ini, kami juga mendengar sejumlah laporan dari setidaknya.
Petugas-petugas kita yang ada di 93 titik di tanah air, tempat di mana mereka.
Dealer.
Dalam sidang isbat tadi dilaporkan bahwa dari sisi hisab, keberadaan hilal, posisi hilal.
Pada tanggal 5 Juni tahun 2016 ini sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat, posisi hilal.
Antara 2 derajat 13 menit sampai dengan.
4 derajat 6 menit dari seluruh wilayah tanah air.
Sementara dari sisi ru'yah, tadi kami mendapatkan laporan dari 6 wilayah.
Jadi pertama dari Belu, dari Nusa Tenggara Timur, Saudara Akrim Moka, Kasih Bimas Islam.
Kabupaten Belu, Provinsi NTT, yang telah disumpah oleh Saudara Mukmin, Wakil Ketua Pengadilan Agama.
Kabupaten Atambua. Lalu juga ada Kiai Haji Ma'muri, Ketua Badan Hisab Rukyat Kabupaten Jombang.
Bersama Saudara Agus Salim, Kepala KUA Ploso Jombang, juga Saudara Lutfi Fuadi.
Dosen Institut Agama Islam Bahrul Ulum Jombang, lalu Ustadz Mujazum, Ketua Lajnah Falakiyah.
Yang pengurus cabang Nahdlatul Ulama Jombang masing-masing telah disumpah oleh Saudara Faik Zarkasi.
Hakim pada Pengadilan Agama Jombang.
Selanjutnya, Khozin Imron, guru mengaji di Bangkalan, Jawa Timur, bersama Ainul Gufron.
Sekretaris Kecamatan Bangkalan yang juga telah disumpah oleh Saudara Abdul Majid.
Hakim Pengadilan Agama Bangkalan, Jawa Timur.
Selanjutnya, Saudara.
Abdul Haris, guru di Kabupaten Kebumen, yang juga telah disumpah oleh Saudara LD Hartoni.
Hakim Pengadilan Agama Kabupaten Kebumen.
Lalu juga ada Saudara Inwanuddin, guru di Kabupaten Gresik bersama Solahuddin.
Telah disumpah oleh Saudara Mas Ngaril Kirong, Hakim Pengadilan Agama Kabupaten Gresik.
Dan juga Saudara Muhtarom, Camat.
Kadewanan Bojonegoro bersama Muhammad Maulan, penyelenggara syariah Kementerian Agama Kabupaten Bojonegoro.
Yang juga telah disumpah oleh Bahrul Ulum, hakim pada Pengadilan Agama Bojonegoro.
Yang kesemuanya itu telah menyatakan diri di bawah sumpah bahwa mereka telah melihat hilal.
Maka atas dasar dua hal tadi.
Hasil perhitungan hisab.
Dan laporan dari sejumlah petugas yang telah melihat hilal.
Maka seluruh peserta sidang isbat menyepakati bahwa pada malam hari ini kita sudah masuk Ramadan.
Maka kemudian secara mufakat tadi disepakati bahwa puasa 1 Ramadan tahun 1437 Hijriah akan.
Dimulai besok hari, hari Senin, bertepatan dengan tanggal 6 Juni 2021.
Itulah hasil dari sidang isbat yang telah berlangsung beberapa saat yang lalu.
Dan dengan penetapan ini.
Maka saya selaku Menteri Agama mewakili pemerintah yang juga disetujui oleh seluruh.
Peserta sidang isbat.
Menyampaikan selamat menjalani bulan suci Ramadan di tahun ini.
Mulai besok hari.
Dan tentu mudah-mudahan kita semua bisa bersama-sama menjaga kesucian bulan Ramadan.
Agar kualitas ibadah kita.
Agar kualitas peribadatan kita.
Dan kita menjalani.
Ramadan tahun ini bisa lebih baik dibanding tahun-tahun sebelumnya.